Nah, pada libur Lebaran tahun ini, Candi Borobudur bersolek makin cantik.
Ratusan aksesoris topeng berbagai wujud dan juga kukusan bambu dipasang sedemikian rupa.
Di sepanjang jalan pintu masuk candi.
Aksesoris topeng ini pun semakin memperindah Candi Borobudur.
Dan tentunya bisa menjadi spot foto bagi pengunjung.
Inilah suasana di sepanjang pintu masuk di sisi timur Candi Borobudur.
Tepatnya di area Konkrus Komplek Taman Wisata Candi Borobudur di Magelang, Jawa Tengah.
Ratusan topeng berbagai wujud dan kukusan bambu menghiasi candi peninggalan dinasti Syailendra ini.
Sejumlah pengunjung pun mengaku terkesan dengan objek wisata Candi Borobudur.
Karena topeng-topeng ini bisa menjadi objek foto bagi pengunjung.
I think this mask are to show different expressions.
mungkin kadang komedi kadang anger kadang
To explore.
jadi kita masih mengeksplor
Sementara itu pengelola objek wisata Candi Borobudur.
Sengaja memilih ornamen topeng.
Karena topeng adalah simbol misteri.
Seperti misteri yang ada di Candi Borobudur.
Dan masih perlu digali dan diungkapkan.
Untuk menjadi bahan ilmu dan kekayaan.
Yang dipandang dari sudut seni dan budaya.